Informasi tanah air, polisi membubarkan kerumunan warga di pasar dan warung yang berada di sejumlah jalan utama Kota Bogor.
Keramaian akibat kegiatan penerimaan karyawan di sebuah minimarket di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Juga dibubarkan petugas karena berpotensi menyebarkan virus corona.
Physical distancing agar bapak-bapak dan ibu-ibu ikut peran serta dengan kami.
Tim dari Polresta Bogor Kota membubarkan paksa kerumunan warga di pasar dan warung.
Di sejumlah jalan utama di Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa 31 Maret.
Polisi juga menertibkan antrean nasabah yang memenuhi sebuah bank.
Sejumlah pengelola tempat wisata dan mal telah memperpanjang penutupan tempat usaha mereka.
Hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Rencananya sweeping di tempat-tempat publik seperti warung, kafe, dan restoran akan digelar setiap hari.
Selain mencegah potensi
Kerumunan warga, sweeping juga dilakukan sebagai persiapan karantina wilayah oleh Pemda setempat.
Yang barusan kami laksanakan pembubaran di depan ini.
Ini para juru parkir belum memahami betul tentang rentannya virus COVID ini.
Mereka berikan pemahaman agar tetap pakai masker.
Untuk yang parkir motor agar tetap pakai masker dan tidak berkerumun.
Ayo kembali ke rumah masing-masing.
Sementara itu, aparat kepolisian Polsek Mojosari, Kabupaten Mojokerto
Membubarkan kegiatan penerimaan karyawan di sebuah minimarket Selasa siang.
Kegiatan dibubarkan karena penyelenggara mengumpulkan ratusan orang di satu tempat.
Ya, itu tidak ada sama sekali koordinasi dengan Polsek maupun Polres.
Sehingga kami melakukan tindakan tegas terukur.
Ya, kami membubarkan kegiatan tersebut dan pengelola ataupun
Panitia yang mengadakan kegiatan tersebut kita panggil ke Polres untuk kita periksa dan kita lakukan tindakan tegas.
Panitia dan pengelola minimarket dimintai keterangan di Mapolsek Mojosari.
Mereka juga diminta menandatangani surat pernyataan tidak akan menggelar penerimaan karyawan yang membuat banyak orang berkumpul.